Sementara itu Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu DKI Jakarta angkat bicara mengenai kegiatan bakal calon gubernur yang dilakukan sebelum masa kampanye.
Bawaslu menyatakan bahwa belum menemui satupun pelanggaran aturan kampanye dari kegiatan bakal calon gubernur dan wakil gubernur tersebut.
Pernyataan itu disampaikan berkaitan dengan status ketiga pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur yang belum resmi ditetapkan sebagai calon oleh Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta.
Hingga saat ini, KPU DKI Jakarta masih melakukan verifikasi, sedangkan penetapan pasangan calon gubernur dan wakil gubernur akan dilakukan pada 24 Oktober mendatang.
Bawaslu juga menegaskan baru dapat memberikan sanksi jika dilakukan kampanye hitam setelah penetapan KPU DKI Jakarta.
Mengenai pendirian posko dan juga pemasangan spanduk bergambar pasangan bakal calon, Bawaslu menilai hal ini hanya merupakan langkah sosialisasi yang belum bisa dikategorikan sebuah pelanggaran.